Konsep transportasi publik yang diterapkan kota-kota metropolitan dunia termasuk Jakarta.
Adalah transportasi yang mengangkut banyak penumpang, cepat, murah, dan terintegrasi.
Atau saling terhubung satu sama lain.
Kita lihat apakah 3 tahun dari sekarang jaringan MRT dan juga LRT bisa benar-benar terintegrasi.
Dengan jaringan transportasi yang sudah ada, yaitu bus Transjakarta dan juga kereta komuter.
Kita lihat pertama dari Transjakarta yang saat ini memiliki 17 rute.
Ini menghubungkan hampir seluruh wilayah di Jakarta.
Ini mulai dari selatan dan ke utara dan juga dari timur hingga ke barat.
Dengan lebih dari 700 armada, baik bus reguler dan juga bus gandeng.
Penumpang yang bisa diangkut bisa mencapai 280 ribu orang per hari.
Dan tahun ini jika rute-rute yang baru yang sedang dikaji bisa beroperasi,
Penumpang yang diangkut oleh bus Transjakarta bisa mencapai 1 juta orang perharinya.
Dan kita akan lihat kembali selain bus Transjakarta.
Jakarta adalah bagaimana kereta rel listrik atau kereta komuter.
Ini menghubungkan Jakarta dengan daerah penyangga seperti Bogor, Depok, Bekasi, dan juga Tangerang.
Tahun lalu jumlah penumpang yang bisa diangkut mencapai 580 ribu orang per hari.
Dan targetnya pada tahun 2019 jumlah penumpang yang diangkut.
Ini mencapai 1,2 juta orang perharinya.
Dan selanjutnya sedang dibangun saat ini oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta adalah
Yang merupakan mega proyek yang ditargetkan.
Selesai pada 2018 mendatang.
Pada tahap pertama, rute MRT dimulai dari Lebak Bulus hingga Bundaran Thamrin di Jakarta Pusat.
Targetnya MRT bisa membawa 173 ribu penumpang dalam satu hari.
Dan yang terakhir adalah Light Rail Transit atau LRT.
Yang saat ini juga masih dalam tahap pembangunan.
Pada tahap pertama LRT akan menghubungkan Cibubur, Cawang, dan juga Bekasi.
Semuanya di wilayah Jakarta Timur atau di timur di bagian Jakarta.
Target penumpang yang bisa diangkut adalah 24.000 orang per jam dalam satu arah.
Dan proyek ini ditargetkan selesai pada Desember 2017 mendatang.
Dan saat ini belum terlihat terminal maupun stasiun utama yang menjadi tempat pertemuan.
Dari keempat jaringan transportasi sehingga penumpang tak perlu keluar stasiun.
Untuk meneruskan perjalanannya dengan jaringan transportasi lain.
Baru ada stasiun Duku Atas dan juga Manggarai.
Di mana lokasi jaringan MRT, kereta komuter dan juga bus Transjakarta ini saling berdekatan.